Halo, selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update.
Penanganan korban gempa di Lombok masih mengalami banyak kendala.
Warga masih banyak yang tinggal di tenda-tenda darurat.
Dan menumpang di lahan milik warga karena masih menunggu pencairan dana bantuan gempa.
Wapres Yusuf Kala meminta penanganan gempa dipercepat.
4 bulan berada di tenda-tenda pengungsian membuat warga cemas.
Musim hujan telah tiba, kondisi tenda pengungsian sudah banyak yang rusak parah.
Sementara bantuan rehabilitasi rumah masih banyak kendala.
Dan hingga saat ini belum didapatkan oleh warga.
Data dari BNPB Pusat menyatakan total tercatat ada 216.519 unit rumah rusak.
Di 7 kabupaten kota di NTB yang terkena dampak gempa.
Dengan rincian 75.138 rusak berat,
tiga puluh tiga tujuh puluh lima rusak sedang
Dan 108.306 unit rusak ringan.
Sementara total dana yang sudah ditransfer ke kelompok masyarakat mencapai 1 triliun.
Dalam kunjungan kerjanya ke pengungsi korban gempa di Pengempel Indah, Kota Mataram, Minggu sore.
Wakil Presiden Yusuf Kala langsung melakukan rapat koordinasi.
Dengan Gubernur NTB serta pihak-pihak terkait untuk penanganan korban gempa Lombok.
Percepatan pembangunan baik perumahan juga fasilitas umum. Kita tidak bicara yang lain selain.
Lipat gandakan. Tol.
Untuk membuat tiang-tiang dari beton.
Dan semuanya diminta baik.
Pengusaha BUMN juga pengusaha lokal yang kita utamakan bisa.
Mau membantu. Sedang berjalan semuanya. Ini kan proses 3 bulan, 2 bulan itu hampir sudah pakai untuk persiapan, dan ini baru sudah mulai bangunan. Kita lihat tadi sudah mulai pembangunan rumah-rumah.
Kita beralih ke Yaman, krisis kelaparan di Yaman belum juga bisa teratasi.
Laporan terbaru menyebutkan satu balita Yaman meninggal setiap 10 menit.
Pernyataan ini disampaikan oleh Direktur UNICEF Timur Tengah Sabtu waktu setempat.
Yang menyatakan anak-anak di bawah 5 tahun tewas akibat kelaparan dan terserang berbagai penyakit yang ditimbulkan dari krisis makanan di Yaman.
Selain itu, sejumlah keluarga di Hodeidah dan Sana kekurangan pasokan air bersih, buah dan sayuran.
Sementara sebanyak 1,8 juta anak-anak di Yaman mengalami gizi buruk.
Bahkan 400 ribu di antaranya telah akut dan mengancam nyawa.
Krisis kelaparan yang telah terjadi selama 3,5 tahun ini seiring dengan perang yang terjadi di Yaman.
PBB pun telah menyarankan untuk mengadakan perjanjian perdamaian antara pemerintah Yaman dan koalisi Arab Saudi.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.